Nah, bukan cuma soal permainan saja dan juga atletnya saja, sejumlah venue yang akan digunakan dalam Asian Games mulai diuji coba, termasuk Istora Senayan.
Uji coba Istora Senayan sekaligus berbarengan dengan pelaksanaan turnamen bulu tangkis Indonesia Master.
2018. Nah, barangkali Anda penasaran ya, seperti apa wajah Istora yang baru ini.
Berikut ini Rian Hasri akan mengajak Anda melihat langsung wajah Istora yang baru.
Tatap mata saya. Sekarang saya akan mengajak Anda ke suatu tempat yang tidak pernah Anda bayangkan sebelumnya.
Tata, terus tata.
Luar biasa sambutannya untuk saya, Dek.
Tapi kalau kita perhatikan memang Istora Senayan sekarang sudah lebih bergaya kids zaman now begitu.
Tapi sebagai kids zaman now, kita juga harus nonton pertandingan olahraga itu dengan tertib.
Jangan nonton di depan orang kayak gini.
Jangan juga untuk duduk di tangga.
Oh, contohnya.
Salah satu yang sering dilakukan oleh masyarakat Indonesia itu ialah naikin kaki ke kursi.
Dan kalau Anda melakukan itu, yang terjadi ialah kamera yang ada di sana akan membuat Anda malu.
Turunin, Pak ya? Emang kalau saya nggak turunin kenapa, Pak?
Menjaga kenyamanan.
oh menjaga bersama
jangan lupa subscribe channel ini ya
Dua-duanya belum ada yang main. Oh.
Ada yang main, tapi aku jagoan di hati kamu kan.
Di sini sendiri atau sama siapa ya?
Ya, udah selesai.
Gimana pendapatnya tentang Istora Senayan sekarang?
Fasilitas terbarunya ialah warming up hall yang diperuntukkan untuk atlet, tapi kita nggak bisa masuk ke sana.
Selanjutnya di sebelah sini ada player lounge-nya.
Nah, ini untuk atlet sebelum bermain ataupun sudah bermain, mereka akan beristirahat di sini.
Yo, juga ada penambahan area yang dulunya ini nggak ada nih. Yang di belakang saya.
Nah, sekarang menjadi area food court.
Lalu apu kapat.
Kabar baik.
So itu artinya memang Istora sudah lebih baik, walaupun memang pendukung yang ada di sini kadang juga nggak mendukung pemain dari luar negeri.
Karena memang ya begitu ya, memang crowdnya atau keramaiannya di sini ya tentu saja setiap kita ada di dalam sana yang terdengar ialah